Memperingati Hari Ibu, Forum Rembuk Peduli Bandung Sehat menggelar perayaan bertema All About Women.
Acara yang diikuti berbagai perkumpulan wanita di Kota Bandung itu antara lain terdiri atas talk show wanita sukses,
Dan wanita menginspirasi serta doa untuk para wanita di Palestina.
Salah satu yang menarik perhatian adalah Atalia Kamil, istri Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Yang membacakan puisi tentang arti seorang wanita.
Memakai baju bodo, pakaian tradisional Makassar, lengkap dengan aksesoris kepala.
Atalia Kamil, istri dari Ridwan Kamil, membacakan puisi dengan lantang di hadapan ribuan wanita.
Puisi ini dipersembahkan untuk memperingati Hari Ibu yang jatuh pada tanggal 22 Desember esok.
Perayaan yang digelar di Trans Luxury Hotel Bandung ini bertajuk Nusantara Mempesona di Kota Bandung.
Trans Luxury Hotel Bandung adalah bagian dari CT Corp, perusahaan induk CNN Indonesia.
Pada intinya bahwa perempuan itu sangat penting sekali. Ada atau tidak ada Hari Ibu,
Ketika ada Hari Perempuan, penting sekali bagaimana perempuan ini harus diakui keberadaannya, disyukuri keberadaannya. Tanpa perempuan tentu saja tidak ada generasi. Terbaik.
Tak hanya Atalia Kamil, sekitar 1.500 wanita dari 7 komunitas.
Juga hadir ikut meramaikan acara dan berlomba menjadi yang terbaik dalam berkostum pakaian Nusantara.
Acara yang digelar untuk kedua kalinya ini diadakan sebagai upaya menambah wawasan wanita dalam berbagai bidang.
Dalam pesan dari kegiatan ini adalah selalulah perempuan Indonesia itu berpikir positif, kreatif, dan selalu berkolaborasi.
Karena kegiatan ini terjadi karena luar biasa kolaborasi dari semua pihak.
Siapa pun kita, dari suku bangsa pun.
Dari suku bangsa mana pun kita bisa bersama-sama untuk berbuat untuk Indonesia.
Dari Kota Bandung.
Selain peragaan busana, acara juga diisi talk show.
Hingga pemberian penghargaan bagi wanita penginspirasi di Kota Bandung.
Dengan 7 kategori di bidang ekonomi, budaya, pendidikan, lingkungan hidup, spiritual, olahraga, dan ibu rumah tangga yang menginspirasi.
Salah satu mojang Bandung yang menginspirasi.
Adalah Medina Zein.
Yang berhasil melaksanakan tugas sebagai seorang ibu.
Namun tetap sukses dan berkarya dalam berbisnis.
Pesannya pokoknya untuk ibu-ibu yang mau mulai berbisnis.
Jangan pernah takut untuk mencoba.
Apalagi semuanya kan berawal dari mimpi ya.
Jadi untuk mengatur antara keluarga dan bisnis itu sangatlah gampang kalau kita bisa pintar memanage.
Jadi intinya berusaha untuk semua ibu-ibu muda supaya kita bisa lebih produktif.
Dan alhamdulillah kan tadi.
Aku udah dapat penghargaan dan itu bener-bener perjalanan aku bisnis 5 tahun ini terbayarkan semuanya.
Acara ditutup dengan pembacaan Deklarasi Perempuan Kota Bandung.
Yaitu mengamalkan ajaran agama sesuai kepercayaan dan peluncuran website www.allaboutwomen.bdg.
Sebagai media komunikasi bagi para wanita.
Dian Permatasari, Bandung.